Dari Sumatera Selatan kita beralih ke Jawa Barat.
Ratusan siswa di Bekasi terpaksa menghentikan proses belajar mengajar.
Saat sejumlah warga yang mengaku pemilik lahan melakukan penyegelan.
Sejumlah siswa pun menangis saat penyegelan berlangsung.
Ratusan siswa yang seharusnya belajar Jumat siang terpaksa keluar kelas.
Setelah didatangi sejumlah orang yang mengaku ahli waris pemilik lahan.
Seluas 1.200 meter di mana berdiri Sekolah Dasar Negeri Karangrahayu 1 Bekasi, Jawa Barat.
Kedatangan sejumlah orang ke sekolah mengejutkan guru, wali murid, dan ratusan siswa.
Yang sedang mengikuti aktivitas belajar mengajar di kelas.
Sejumlah siswa menangis di lorong sekolah.
Sementara beberapa wali murid meminta pengelola sekolah dan pemerintah daerah.
Segera menyelesaikan masalah sengketa lahan agar tidak mengganggu aktivitas belajar mengajar.
Kalau ini disegel, nasib-nasib anak.
kok harus memikirkan itu
Kok harus memikirkan itu?
Harapan Ibu kepada pemerintah daerah, khususnya pada Bupati seperti apa, Bu?
Seharusnya secepatnya menyelesaikan masalah ini. Jangan.
Boleh. Ini.
Bu, ini kan udah lama Bu kejadian dengan.
Ahli waris pemilik lahan menyegel setelah memenangkan perkara kepemilikan lahan.
Seluas 1.200 meter persegi di Pengadilan Negeri, Pengadilan Tinggi hingga Mahkamah Agung.
Namun hingga satu tahun pasca putusan, ahli waris tidak mendapatkan kejelasan.
Pergantian lahan senilai 1,2 miliar rupiah tersebut.
Ini berdiri di lahan.
51 tahun. Dari tahun 61 sampai.
Kita sudah mendatangi Pemda beberapa kali.
Sampai ada perkara.
Minta dibayar aja.
Tapi Pemda tidak ada tanggapan.
Sehingga kita mengajukan ke pengadilan tuntutan.
Kami dari ahli waris, pertama dari pengadilan negeri, kita menang.
Kemudian ke pengadilan tinggi kita menang.
Kemudian langsung ke Mahkamah Agung, juga kita menang.
Ahli waris mengaku tidak akan membuka segel di sekolah sebelum pemerintah Kabupaten Bekasi.
Terkait uang pengganti lahan.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.